Cila, bagaimana perkembangan terkait dari hajatan KPU sebagai penyelenggara dalam waktu dekat adalah debat kedua.
Ini seperti apa? Berapa persentase kesiapan untuk 17 Februari nanti?
Selamat sore Ferdi, benar sekali bahwa pada hari ini KPU sebagai penyelenggara pemilu sedang melaksanakan rapat finalisasi.
Untuk mematangkan segala rencana maupun prosedur dan mekanisme yang nantinya akan diselenggarakan pada hari Minggu.
Yakni terkait debat kedua kandidat calon presiden 2019 dan 2024.
Dan memang pada hari ini KPU menyelenggarakan debat secara tertutup, Ferdi, di hotel tempat pelaksanaan debat.
Ini di Hotel Sultan Jakarta, di mana pada hari ini seluruh lembaga terkait dari mulai KPU, Bawaslu, tim sukses.
Kedua kandidat dan juga pengamanan ini sedang rapat untuk memfinalisasi beragam persiapan mengenai debat kedua nanti.
Dan pada hari ini rapat fokus kepada pematangan dan juga penghitungan jumlah pertanyaan yang sedang dimatangkan bersama juga dengan panelis pada hari ini.
Dan memang nantinya debat kedua ini akan diselenggarakan pada hari Minggu.
Dengan kurang lebih 6 segmen dan akan berlangsung sekitar 94 menit.
Di mana dalam enam segmen ini, Ferdi, berbeda dengan penyelenggaraan debat pertama.
Ada satu segmen yang nantinya kedua kandidat ini bebas bertanya apa pun dan itu berdurasi sekitar 16 menit.
Yakni pada segmen keempat yang dinamakan debat eksploratif.
Di mana nanti kedua kandidat akan sama-sama bertanya terkait dengan tema nanti.
Yakni infrastruktur, pangan, energi, sumber daya.
Alam dan juga lingkungan hidup, di mana nanti mereka bebas menyampaikan pertanyaan apa pun di debat kedua di segmen keempat nanti, Ferdi.
Dan memang pada segmen pertama ini tentu saja sama seperti debat pertama.
Dimulai dengan penyampaian visi misi dan juga segmen kedua dan ketiga.
Pendalaman visi misi, di mana ini pertanyaan akan berkisar seputar dengan tema debat yang juga sudah dimatangkan oleh para panelis.
Yang memang sudah bekerja cukup keras, Ferdi, untuk mematangkan beragam pertanyaan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.